Sama Bella kek, Susan kek. Apa peduli lo?
Gue gak bohong nih. Aduh. Au. Ya mati gue. Lu ngerayu Wulan pakai puisi picisan lu kan?
Gua sama sekali gak pernah ngerayu Wulandari pakai puisi gua.
Gua nggak pernah nikung lu.
Gue bisa sendiri.
Roman, lo ngejauh.
Ya dari gue.
Emang di antara lu berdua udah ada yang pacaran sama si Wulan?
Kayaknya kita belum kenalan deh.
Lo anak baru ya di sini?
Oke, kalau gitu berarti lo udah pernah denger dong cerita soal gue.
Udah sih sedikit.
Lo lagi deket ya sama Roman?
Katanya lo juga sering ngajarin Roman matematika.
Terus ngajarin Roman belajar gitar juga.
Gue makasih banget sih sama lo.
Lo gak usah sok perhatian lagi sama Roman.
Karena sekarang udah ada gue yang bakal jagain Roman.
Kenapa?
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
Dari gue.
Bella siapa sih ya?
Bella itu anak sini juga.
Cuma pas kenaikan kelas 11.
Dia dikirim ke Jerman.
Buat pertukaran pelajar.
Lo tau gak?
Dulu Bella juga ditaksir sama Roman sama Devon.
Dia lebih milih sama Roman.
Jadi Roman sama Bella itu pacaran?
Gue juga gak tahu pasti sih.
Tapi mereka sempet akrab banget.

Mau Roman deket sama Bella kek.
Ngapain juga gue harus.
baik sampai hari ini
Aku
Aduh.
Nyari Roman? Ah.
Nyari Roman gue.
Tadi dia di sini, cuman barusan dia pulang.
Ribut sama orang.
Ribut-ribut sama siapa?
Gue nggak kenal, Sam.
Tau-tau tuh orang datang main tonjok aja.
Aduh, semoga itu orang gak kenapa-napa.
Mas, aduh mas, mas saya minta maaf ya mas ya. Mas nggak apa-apa, mas.
Muka lo kenapa babak belur kayak gitu?
Sini gue bantu.
Gak usah.
Eh, lu gak usah sok care sama gue.
Lan, lo bisa gak sih gak ganggu hidup gue sehari aja?
Lagian tadi kenapa lo bisa tiba-tiba muncul depan mobil gue?
Gue kan gak tahu.
Kok lo jadi nyalahin gue?
Jelas-jelas lo yang salah kok.
Oke, gue yang salah, puas.
Ya emang lo yang salah.
Ya udah, iya gue yang salah. Terus aja.
Sekalian lo pake toa teriak sama orang-orang gue yang salah.
Lo bukan cuma salah.

Kau sebar benih anggun jiwamu. Namun.
Gue tau gue salah. Gue
Juga udah minta maaf kan sama lo.
Sekedar menemani.
Untuk melintasi.
Aku nggak bawa tisu.
Kalau emang lo gak bawa tisu,
Bikin gue nangis kayak gini. Udah dua kali lu bikin gue nangis kayak gini, tau gak? Cintaku tak harus, cintaku tak harus miliki dirimu.
Beri.

Tiada.
iya gue yang jahat
La la.
La la la la la.

cintaku tak harus
cintaku tak harus
Jangan.
Ini kesimpulan tentang hatiku.
Tentang rasa yang begitu hebat.
Tentang rindu yang menggeliat.
Tentang dirimu yang semakin berat untuk kupikat.
Hai bro, akhirnya kita bertemu juga.
Bro. Sorry ya, bro. Gue baru temuin kalian.
Benar, lo kalau punya masalah,
Lu cerita aja sama kita. Kita pasti bantu kok.
Bantuin gue yuk.
Kamu nyaman kan dengan tempat ini?
Kamu kok hari ini rapi banget sih?
Tunggu dulu, aku tebak.
Apa jangan-jangan hari ini kamu lagi ulang tahun ya?
Tiana, maukah kamu menjadi pendamping hidupku?
Menemani sisa hidupku.
Berbagi suka dan duka bersamaku.
Bolehkah aku pasangkan cincin ini ke jarimu?